Perang dagang, perang mata uang, Amerika versus Tiongkok, melemahkan ini, berdampak ke situ.
Daripada terus berkutat dengan kekhawatiran dampak ekonomi global kepada Indonesia.
Pemerintahan Joko Widodo lebih memilih fokus untuk membenahi sumber daya manusia.
Agar memberikan pertumbuhan ekonomi yang berkualitas.
Lalu, apa hubungannya sumber daya manusia dengan pertumbuhan ekonomi yang berkualitas?
Desain APBN 2020 menjadi landasan dimulainya RPJMN 2020.
Ada 5 instruksi dari Presiden Joko Widodo untuk APBN 2019.
Di mana menekankan pada perbaikan kualitas SDM, pengurangan kemiskinan, hingga reformasi birokrasi.
RAPBN 2020 terutama kita prioritaskan untuk memperbaiki kualitas sumber daya manusia.
Baik melalui pendidikan, kesehatan, pelatihan-pelatihan yang disesuaikan dengan kebutuhan pasar dan kebutuhan industri.
Dan juga memberikan stimulus rangsangan peningkatan ekspor dan investasi.
Ini penting sekali.
Rencana kerja pemerintah tahun 2020 adalah peningkatan sumber daya manusia dan juga pertumbuhan yang berkualitas.
Kualitas SDM yang rendah jadi penghambat investasi.
Padahal kita tahu investasi, ekspor, dan juga konsumsi menjadi tiga indikator utama untuk peningkatan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Sebetulnya anggaran pendidikan dan kesehatan itu sudah cukup besar dari APBN.
Tetapi yang terpenting adalah.
Bagaimana anggaran tersebut teralokasikan dengan tepat sasaran.
Semakin tinggi kualitas SDM, maka semakin baik pula efisiensi dari produksi investasi itu sendiri. Kalau kami.
Kalau kami adalah penciptaan lapangan kerja.
Itu yang paling utama.
Bukannya kita vokasi nggak penting ya.
Tapi sekarang itu kami udah, tadi saya bilang, kita udah lakukan vokasi.
Tapi begitu selesai vokasi, lapangan kerjanya nggak ada.
Problem yang paling serius dari bangsa ini adalah negara kita itu.
Hampir 60%.
Dan miskinnya segitu besar.
Ini kan ini miskin gara-gara mereka nggak dapat pekerjaan gitu.
Nggak bisa terserap di lapangan.
Alokasi anggaran untuk APBN 2020 adalah untuk 5 program prioritas.
Dari 854 triliun rupiah.
Diprioritaskan paling besar anggaran untuk pembangunan manusia dan pengentasan kemiskinan.
Atau sekitar 150 triliun rupiah.
Untuk sekitar 1.000 proyek di kementerian dan lembaga.
Fokus lainnya adalah percepatan infrastruktur.
Penguatan program perlindungan sosial.
Birokrasi yang efisien dan efektif.
Serta antisipasi kondisi global.
Sama seperti agenda infrastruktur.
Pemerintah menjalin kerjasama antara pemerintah dan swasta.
Untuk membangun suatu proyek infrastruktur.
Nah, bukan tidak mungkin untuk membangun kualitas SDM ke depan.
Pemerintah juga melakukan upaya-upaya inovatif.
Seperti contohnya kerjasama dengan lembaga pendidikan swasta.
Baik formal maupun informal.
Untuk meningkatkan kualitas tenaga kerja di setiap daerah.
Dengan demikian, produktivitas setiap pekerja menjadi meningkat.
Sesuai dengan kebutuhan dunia usaha.
Dan tentunya akan menambah iklim investasi semakin kondusif.
Semakin baik sehingga investor semakin berminat untuk masuk ke Indonesia.
Dan apa namanya, dalam jangka menengah tentu akan berdampak ya buat kegiatan-kegiatan.
Yang sifatnya meningkatkan produktivitas di sektor real.
Meningkatkan output sektor produksi, kemudian meningkatkan ekspor.
Dan nanti kalau misalnya ada gejolak-gejolak seperti perang dagang.
Atau apa, kita bisa setidaknya bisa memiliki upaya-upaya mitigasi yang cukup baik.
Untuk menghindari berbagai dampak negatif tersebut.
Dengan kebijakan fiskal yang terarah,
Harapannya antara belanja dengan pendapatan negara di tahun 2020.
Secara berkesinambungan SDM yang berkualitas akan meningkatkan indeks pembangunan manusia.
Serta mengurangi pengangguran, kemiskinan, dan yang paling penting adalah mengurangi kesenjangan.